Sekelompok pemuda yang mendatangi ruang instalasi gawat darurat Rumah Sakit Umum Daerah HKBP Balige ini marah-marah.
Dan memukul seorang dokter jaga serta mengeroyok satpam rumah sakit tersebut.
Tidak hanya itu, mereka juga merusak fasilitas rumah sakit di Kabupaten Toba, Sumatera Utara ini.
Aksi pemukulan dan perusakan yang terekam CCTV dan kamera milik perawat rumah sakit ini terjadi pada Sabtu lalu.
Para pelaku menuding pihak rumah sakit lamban menangani teman mereka yang dirawat karena terjatuh dari sepeda motor.
Namun, hal tersebut dibantah oleh pihak rumah sakit dalam keterangan pers pada Senin siang.
Kondisi pasien itu datang dalam keadaan tidak sadar. Jadi oleh dokter dilakukan pemeriksaan fisik, kemudian dilakukan resusitasi pemasangan infus, langsung ditangani, kemudian ada luka di bagian kepala, langsung dilakukan tindakan penjahitan luka untuk menghentikan perdarahan.
Kasus pemukulan ini kemudian dilaporkan pihak rumah sakit ke Polsek Balige.
Untuk kejadian ini pihak rumah sakit sudah membuat laporan polisi di Polsek Balige.
Jadi untuk peristiwa ini sudah kita lakukan penyelidikan.
Kasus ini kini dalam penanganan polisi.
Rekaman CCTV dan video milik perawat rumah sakit menjadi barang bukti.
Budiman Amin Tanjung, Kabupaten.
Toba, Sumatera Utara.